Aku harus bisa mempertahankan Sakti.
Dia adalah hartaku yang paling tidak ternilai.
Aku tidak boleh kehilangannya lagi.
Akhirnya aku tiba di Pulau Enggano.
Yang tertutup kabut asap tebal.
Banyak sekali mata-mata.
Mengawasiku di balik pohon-pohon.
Yang gelap itu.
Sebaiknya aku segera bergerak.
Ke puncak Gunung Nanua.